Sebagai rangkaian Indonesia Syariah Economic Festival 2019.
Riset dan edukasi yang handal menjadi landasan bagi pengembangan ekonomi syariah.
Sebagai mesin pertumbuhan ekonomi baru di tengah tantangan ekonomi global.
Forum International Islamic Monetary Economic and Finance Conference kelima ini diharapkan dapat memperluas.
Wawasan guna mendukung perumusan kebijakan menuju realisasi penuh ekonomi dan keuangan syariah.
Namun perlu riset dan edukasi yang handal.
Di mana dengan prinsip.
Ekonomi syariah, ada peluang yang inovatif untuk pengembangan produk keuangan syariah.
Menghasilkan produk-produk halal untuk pasar yang besar di Indonesia ini.
Nah, oleh karena itu memang konsep bagaimana halal value chain ini dibangun.
Bagaimana pasar ini bisa diisi oleh produksi domestik.
Bagaimana tidak saja pasar domestik, pasar di global pun bisa diisi oleh produksi kita.
Jadi ujungnya adalah kita bicara bagaimana kita meningkatkan produk ekspor pada akhirnya.
Dan ini akan tentunya membantu dari sisi devisa ekspor masuk, pada akhirnya adalah dari sisi kestabilan nilai tukar rupiah.